Kementerian Perdagangan telah memberi izin kepada 19 perusahaan untuk mengimpor sapi hingga akhir tahun ini.
Sejumlah perusahaan tersebut bisa mengimpor 80 ribu ekor sapi guna mencukupi kebutuhan daging sapi di Indonesia.
Dilansir Detik Finance, 80 ribu ekor sapi yang akan diimpor oleh 19 perusahaan tersebut adalah sapi bakalan.
Syaratnya importir yang mendapat izin juga wajib mengimpor sapi indukan di kemudian hari.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita mengatakan mayoritas sapi yang akan didatangkan hingga akhir 2016 berasal dari Australia.
Ia menambahkan kebijakan impor sapi dengan kewajiban impor sapi indukan 1:5 untuk perusahaan.
Penggemukan sapi dan 1 banding 10 untuk peternak tidak akan menimbulkan kerugian yang signifikan.
Masih soal impor sapi, pemerintah Indonesia kini tidak lagi menggagalkan.
Menggantungkan pasokan impor sapi dari Australia saja, Indonesia membuka keran impor sapi dari negara-negara produsen sapi seperti Meksiko, Brazil, dan juga India.
Meski begitu, pihak Australia tidak keberatan dengan langkah yang diambil pemerintah Indonesia.
Dilansir Detik Finance, Ketua Dewan Ekspor Australia Simon Crean mengatakan dengan dibukanya impor sapi dari negara lain,
Maka kompetisi pasar akan semakin sehat.
Pihak Australia tetap meyakinkan jika sapi Australia memiliki kualitas yang terbaik.
Sebelumnya pemerintah menegaskan jika Meksiko berkomitmen untuk mengirimkan 400.000 ekor sapi bakalan ke Indonesia.